Proses evakuasi yang ditargetkan selesai pada Kamis pukul 4 dini hari ini.
Harus molor hingga pukul 6 lewat 50 waktu Indonesia Tengah.
Badan pesawat yang sudah dapat dialihkan ke landasan itu.
Ditarik menuju apron Bandara Sultan Hasanuddin dengan menggunakan kendaraan khusus.
Sejak Rabu malam, puluhan petugas dengan alat berat terpantau hilir mudik di landasan Pacu 21.
Tepat di lokasi pesawat ini keluar dari jalur.
Pihak otoritas bandara menyebut insiden itu tidak berdampak pada lalu lintas penerbangan.
Namun pihaknya telah melibatkan Komite Nasional Keselamatan Transportasi.
Untuk melakukan penyelidikan lebih lanjut guna memastikan penyebab kecelakaan. Jadi gini, ini timnya adalah tim gabungan, yaitu kami dari Otoritas Bandara, kemudian Angkasa Pura, TNI AU, kemudian Airnav. Kita sudah melakukan investigasi dan melakukan sudah sesuai dengan prosedur.
Sebelumnya, pesawat Garuda Indonesia yang mengangkut 14 penumpang dan 12 kru ini.
Keluar dari landasan pacu di runway 21 Bandara Sultan Hasanuddin.
Saat hendak berbelok untuk lepas landas menuju Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.
Meski demikian, semua penumpang dan kru dalam keadaan selamat.
Serta telah melanjutkan perjalanan menggunakan pesawat lain.